Saudara, polisi kembali menetapkan tersangka baru terkait kasus tewasnya Taruna STIP Jakarta.
Yang diduga dianiaya oleh seniornya.
Kapolres Metro Jakarta Utara, Kombes Gideon Arief mengatakan,
Ada tiga tersangka baru dari kasus tersebut.
Ketiga tersangka itu memiliki peran masing-masing.
Yaitu memanggil korban, mengawasi lokasi, dan memprovokasi.
Kombes Gideon Arief menambahkan, motif dari kasus ini berlatar belakang rasa senioritas dari tersangka.
Dan ini dibuktikan dari CCTV, kemudian keterangan para saksi.
Hari ini, Jumat 10 Mei, upacara pengabenan I Putu Satria Ananta Rustika.
Korban pemukulan senior STIP akan dilakukan oleh pihak keluarga.
Sebagian agenda ritual pun sudah dilakukan.
Setelah jenazah korban dipulangkan dari tempat pemulasaran jenazah Rumah Sakit Klungkung.